Pemerintah mewajibkan perusahaan untuk membayar tunjangan hari raya atau THR kepada karyawan yang baru bekerja selama satu bulan.
THR diberikan secara proporsional.
Ketentuan ini tertuang dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 6 Tahun 2016 yang diteken Menteri Hanif Dhakiri pada 8 Maret lalu.
Dalam aturan sebelumnya, THR diberikan kepada pekerja dengan masa kerja minimal 3 bulan.
Kewajiban pembayaran THR bagi karyawan baru itu tidak hanya berlaku bagi karyawan berstatus tetap.
Namun juga untuk karyawan yang bekerja berdasarkan perjanjian kerja waktu tidak tertentu maupun perjanjian kerja waktu tertentu.
Bagi perusahaan yang lalai menjalankan ketentuan baru ini, pengawas ketenagakerjaan akan memberi sanksi berupa denda dan sanksi administratif.